Oh siap, terima kasih untuk masukannya. Nggih.
Terima kasih untuk Mbak Puan dan seluruh pimpinan-pimpinan partai.
Dengan adanya perilaku kader partai.
Yang tidak menjunjung tinggi etika politik.
Dan melakukan hal-hal yang bertentangan dengan ideologi partai.
Serta melakukan pelanggaran konstitusi dan demokrasi.
Rakernas lima partai menyampaikan.
Maaf kepada seluruh rakyat Indonesia. Mengatakan mohon maaf ada kader inkonsisten pada saat Rakernas dan sempat menangis. Oh, siap.
Untuk masukannya, nggih. Terima kasih untuk Mbak Puan dan seluruh pimpinan-pimpinan partai. Terima kasih.